Pemerintah akan terus melakukan upaya penyelamatan 4 WNI yang masih disandra kelompok militan di Filipina Selatan.
Staf khusus Presiden Bidang Komunikasi Johan Budi menjelaskan.
Akan ada banyak pihak yang dilibatkan dalam proses pembebasan sandera.
Penyelamatan 10 WNI kemarin itu kan pemerintah yang mengelit ya.
Melalui diplomasi dengan pemerintah Filipina.
Nah, yang untuk 4 BNI ini juga menggunakan diplomasi juga.
Tetapi bagaimana caranya tentu bisa berbeda dengan yang 10 kemarin.
Itu sangat tergantung di lapangan.
Dan ini yang diberi tugas untuk itu kan Kementerian Luar Negeri ya.
Mungkin Bu Menlu yang bisa menjawab detailnya.
Ya, artinya negosiator sebelumnya juga akan kembali dilibatkan kah atau bagaimana? Ya.
Makanya tergantung dari di lapangan itu.
Tapi kalau konsep tentang diplomasi yang kemarin disebut oleh Menlu.
Yang kompleks dan total itu tentu akan digunakan juga.
Cuman siapa yang akan dilibatkan saya tidak tahu.